Berbicara mengenai proyek Jalan Layang Nontol Bus Transjakarta yang dimulai sejak satu tahun lalu.
Diharapkan mampu untuk mengurai sejumlah titik kemacetan.
Rute koridor 13 ini berawal dari Ciledug hingga ke Jalan Tendean di Jakarta Selatan.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana perjalanan dari proyek bus Transjakarta ini.
Nah, kalau kita perhatikan bahwa ini adalah beberapa facts atau fakta mengenai pembangunan jalan layang non-tol Ciledug Tendean.
Pertama mulai dikerjakan ya, kita lihat 10 Maret 2015.
Oke, 10 Maret 2015. Nah, kita sama-sama coba saksikan ya.
Maret 2015, kemudian targetnya ini beroperasi pada tahun 2025.
Jadi 2017 kita harapkan bahwa jalan tol ini sudah akan selesai.
Tetapi tadi kita sama-sama ketahui bahwa ada banyak permasalahan di antaranya tentang pembebasan lahan.
Karena memang undang-undang pembebasan lahan masih belum dirampungkan hingga saat ini.
Nah, proyek ini memakan anggaran sebanyak 2,5 triliun.
Di mana 2,3 triliun rupiah di antaranya merupakan anggaran untuk pembangunan fisik.
Sedangkan 200 miliar rupiah sisanya dianggarkan untuk konsultan perencanaan, desain awal, serta juga konsultan manajemen.
Nah, setelah itu ini adalah bagaimana profil dari jalan layang nontol Ciledug Tendean.
Jadi kita lihat panjangnya direncanakan 9,8 km dengan lebar jalan 9 meter.
Rute bus Transjakarta Koridor 13 ini ya panjangnya adalah 9,8 km dan juga lebar jalan 9 meter.
Sedangkan tinggi jalan itu bervariasi 18 hingga 23 meter di sepanjang jalan 9,8 km ini.
Tetapi masih ada hambatan.
Nah, apakah akan rampung di Desember nanti? Kita akan sama-sama coba saksikan.
Dari situ kita melihat lagi bahwa jalan layang tol Ciledug Tendean ini dikerjakan oleh 8 kontraktor gabungan BUMN.
Dan juga kontraktor swasta.
Masing-masing mengerjakan ruas jalan sepanjang 1 sampai 1,5 km.
Jadi nantinya akan ada 12 halte di sepanjang jalan layang Ciledug Tendean ini.
Dimulai dari halte Budi Luhur di kawasan Ciledug ya, hingga berakhir pada akhirnya ada di Trans TV Jakarta Selatan.
Ya, di Desember 2017 ini akan segera rampung dan bisa berhasil mengurai kemacetan yang ada di Jakarta.
Ya, setidaknya itu kabar gembira juga untuk kita-kita ini yang berkantor di Tendean.
Kebetulan berkantor di Tendean sehingga kita tidak akan bergelut lagi dengan kemacetan.
Betul, mudah-mudahan seperti itu.